Kedua tersangka ditangkap aparat Polrestabes Makassar setelah Bidokes Polda Sulawesi Selatan.
Memastikan kardus dalam kamar kos di Jalan Balang Turungan, Makassar adalah 7 kerangka bayi.
Tersangka NM merupakan penghuni kamar kos nomor 3 tempat kardus-kardus tersebut disimpan.
Perempuan berusia 29 tahun ini diduga ibu dari 7 kerangka bayi.
NM menghilang sekitar 6 bulan lalu tanpa membayar sewa kos.
Pada Selasa malam, mantan mahasiswa bidang ilmu kesehatan itu ditangkap tim Jatanras Polrestabes Makassar di Konawe, Sulawesi Tenggara.
Selama di Konawe, NM bekerja di sebuah pabrik. Ia diperkirakan tiba di Makassar pada Jumat dini hari.
Sebelumnya, Kamis petang, SM pacar korban lebih dulu tiba.
Buruh pabrik di Tanah Bumbu itu juga ditangkap tim Jatanras Polrestabes.
Jumat pagi ini kedua tersangka akan menjalani pemeriksaan kejiwaan juga DNA di Biddokkes Polda Sulawesi Selatan. Masih, dan kami nanti pasti sudah pasti akan kita periksa secara kesehatan jiwanya pada psikiater, kondisi kejiwaannya, kenapa sampai setega itu dan sampai sebanyak itu, tega melakukan sebanyak itu.
Aksi tersebut diduga dilakukan kedua tersangka sejak 2012 hingga 2017 lalu.
Saat NM masih berstatus mahasiswa.
Ironisnya, kerangka bayi terus mereka bawa berpindah-pindah kos sampai akhirnya kasusnya terbongkar. Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi.